Itu mau buat terbaik buat kamu saja ya.
Jangan sok tahu kamu teh ya.
Kamu nanti akan ngerasain sendiri.
Nanti kalau kamu udah nikah.
Kamu udah punya anak.
Punya anak disakitin.
Ya, ini buat kamu aja.
Kamu mikirin diri sendiri tau.
Ada apa, ada apa?
Ada apa kamu teh menghilang-menghilang dari sini, ha?
Diteleponin tidak aktif, maksudnya apa ini kamu teh?
Saya juga akhir-akhir ini lagi sibuk karena.
Mau persiapan buat ujian.
Jadi saya ada pelajaran tambahan.
Tidaklah, tidak bisa.
Saya harus ketemu sama kamu.
Di mana jam berapa bisanya kamu teh?
Nggak bisa besok atau lusa aja, Bah.
Tidak bisa ngatur-ngatur hidup saya kamu teh.
Kita ketemu di cafe deket stadion aja ya.
Ya udah tuh tunggu saya.
langsung meluncur itu
Tragedi.

Neng, karena si Kemot teh tahu si Abah teh bobogohan jeung indungna.
Eta pisan.
Pak, Tristan itu kan anak Black Cobra.
Dan selama ini anak Black Cobra itu terkenal suka bikin onar.
Suka nyari masalah.
Dan kalau misalnya Bang Chandra, dia kayaknya nggak bersalah deh, Pak.
Dan dia juga gak punya track record yang buruk.
Jadi kalau menurut saya sih Bang Chandra itu nggak bersalah, Pak.
Dan waktu itu kita pernah melaporkan Black Cobra ke kantor polisi.
Tentang di mana tempat tongkrongannya dan anggota-anggota Black Cobra, Pak.
Tristan sudah ada dalam list dan daftar anggota Black Cobra yang kami selidiki.
Saya yakin banget kalau Bang Chandra itu nggak bersalah, Pak.
Karena Tristan sudah tercatat dalam file kami.
Maka kami akan membebaskan Saudara Chandra.
Tapi Chandra adalah wakil dari kalian.
Yang harus menandatangani perjanjian.
Yang mana Saudara Chandra tidak akan membuat keributan lagi.
Saya bersedia, Pak.
Saya juga.
Saya juga, Pak.
Pak, terima kasih atas kerjasamanya, Pak.
Iya, sama-sama, Boy.
Dan kamu, Chandra.
Sebaiknya kamu jangan terpancing dengan provokasi-provokasi yang dilakukan oleh anak-anak Black Cobra.
Makasih ya, Pak.
Thanks ya udah bantuin gue ya.
Tenang aja, Bah.
Abang itu kan udah keluarga kita lah.
Klub aja juga kan?
Pak, kalau gitu kita permisi ya, Pak.
makasih banyak pak
Abah mau pesen makan dulu nggak?
Tidak perlu.
sekarang kamu ngomong sejujur jujurnya
Sekarang kamu ngomong sejujur-jujurnya.
Ada masalah apa mau nih?
Ya insya Allah saya bakal cerita sejujur-jujurnya.
Kenapa si Neng sampai baut begitu?
Apa yang kamu perbuat sama dia?
Jujur saya nggak mau nyakitin Raya.
Dan saya nggak ada niatan untuk nyuekin dia juga, Bah.
Kayaknya buat saya cara terbaik itu.
Ya dengan jaga jarak aman.
Karena saya sendiri sekarang lagi ada masalah keluarga.
Tidak bisa kayak gitu kamu.
Sebesar apa pun masalah keluarga kamu.
Nyuekin anak abah.
Ada apa sebenarnya?
Saya yakin Abah sekarang marah sama saya.
Dan Raya juga mungkin sekarang marah sama saya.
Ini emang karena salah saya.
Saya akuin itu, Bah.
Saya nggak bisa ngelakuin apa apa lagi selain jaga jarak aman saat ini.
Itu udah paling bener menurut saya, Pak.
Itu mah buat terbaik buat kamu saja ya.
Jangan sok tahu kamu teh ya.
Kamu nanti akan ngerasain sendiri.
Nanti kalau kamu udah nikah.
Kamu udah punya anak.
Punya anak disakitin.
Ya, ini buat kamu aja.
Kamu mikirin diri sendiri tau.
Iya, Bah. Saya ngerti, Bah.
Ya sekarang punya masalah keluarga kayak apa?
Si Neng harus dikasih tahu.
Jangan disimpan sendiri.
Dicuekin atuh banget atuh.
Saya pasti bakal cerita sama Raya masalah keluarga saya.
Saya belum bisa cerita sekarang.
Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Kalau si Neng nangis gara-gara kamu.
Duh, gimana caranya ya?
Biar Reva dapetin izin dari papinya.
Untuk ikut ajang itu.
Padahal gue juga berharap banget kalau gue bisa bareng sama Reva.
Lu lihat si Boy tuh.
Dia kagak konsen bawa motornya.
ya udah kita berhenti dulu
Boy, boy. Boy, berhenti dulu, boy.
Eh, kenapa berhenti di sini sih?
Bahaya bawa motor kayak gitu, tau gak?
Ya mendingan kita berhenti dulu lah biar aman.
Udah lah, lu gak perlu mikirin gue gitu.
Gue kan sekarang udah jadi orang kaya.
Udah lah, gak usah mikirin mikirin soal kayak gituan.
Bukannya belagu, ini fakta loh.
Ya, gue sih masih kepikiran aja.
Soal ikut ajang pemilihan cowok cewek oke se-DKI.
kalau orang tua gue sih ngedukung gue

Cuman masalahnya itu di Reva.
Karena sampai sekarang tuh papanya Reva tuh gak ngizinin Reva.
Oh, jadi gitu.
Sayang banget tuh kalau lo berdua sampai gak ikutan.
Tapi lu jangan sampai kepikiran gitu.
Jangan sampai lo bawa motornya tuh gak bener, tau gak?
Bahaya berkendara kayak gitu.
Udahlah.
Kalau gitu kita jalan aja kali ya.
Sekarang gue udah fokus kok.
Kayaknya gue mesti bantuin Boy nih.
Kalau gitu lu jalan jalan duluan aja deh, Boy.
Gue soalnya ada urusan sama Haikal nih.
Urusan apa sih, mau ke mana emangnya?
Mau tau aja lu urusan orang.
ya udah gue duluan ya
Lama sama dia.